Gue. Mas, Mas Hamid kenal sama Dewi di mana? Eh, lu denger ya. Lu jangan pernah
Pengen anak lu tahu ibunya masuk ke dalam penjara.
Kenceng. Nanti kalau ayah Lara dengar bisa gawat. Satria ke mana, Non? Kenapa, Non? Habis berantem lagi ya?
Tadi kita berantem hebat.
Ya kalau Satria marah sama aku masih nggak apa-apa.
Tapi Lara juga dibawa-bawa, Lara juga dibentak-bentak.
Saya nggak bermaksud membuat Nonila sama Satria berantem.
Saya cuma mau niat menghibur doang tadi, Non.
Cuma yang lebih keterlaluannya lagi.
Satria nuduh aku.
Dia bilang kalau Lara bukan anak aku sama dia, tapi anak aku sama kamu.
Lara jangan sedih ya.
Kalau orang dewasa ngomong terus sambil marah, itu pasti ngomongnya yang ngawur.
Lara jangan dengerin ya. Ayah udah nggak sayang sama
Lara mau Om Gustaf jadi ayah Lara. Om Gustaf juga sayang sama Lara.
Pasti Dewi lagi yang datang.
Anak itu emang baik.
Dia gak pernah ingkar janji buat sering-sering nengokin aku.
Jangan lama-lama ya, Pak.
Selama 20
Tahun aku ada di sini, Mas Hamid gak pernah nengokin aku.
Cengeng banget sih.
Lu dari dulu nggak berubah ya?
Udah lama di sini.
Eh, gue cuma pengen tanya sama lo.
Lu selama di sini pernah satu sel sama yang namanya Dewi nggak?
Mas Hamid kenal sama Dewi.
Kenal di mana, Mas?
Wiwit yang dimaksud Dewi ya bini gue.
Mas, Mas Hamid kenal sama Dewi di mana?
Eh, lu denger ya.
Lu jangan pernah cerita apa pun sama Dewi.
Kenapa lu sampai ada di sini?
Kalau lu nggak pengen anak lu tahu.
Ibunya masuk ke dalam penjara.
Tapi kan semua itu salah.
Bukan salah saya, Mas.
Tapi kan barang bukti ada di tangan lu dulu.
Buktinya lu ada di sini sekarang.
Eh, lu nggak mau kan kalau si Mirza itu sampai tahu ibunya bapaknya kagak ada yang benar.
Ibunya tinggal di penjara.
Ibu kangen sama kamu.
Tolong kasih tahu Mirza di mana, Mas?
Aku ingin ketemu.
Eh, lu anggap aja.
Anak lo itu udah mati.
Aku juga ingin tahu, Mas.
Anak kita yang satu lagi.
Di mana dia sekarang, Mas?
Lu nggak denger apa?
Anak lu udah pada mati.
Zara kan sayang sama ayah, ya.
Kamu gak apa-apa?
Apa ada yang sakit?
Ayah udah nggak sayang sama Lara.
Ayah udah benci.
Sama Lara. Lara.
Om Gustaf sayang sama Lara. Om Gustaf gak benci sama Lara. Lara mau

Jangan sebut-sebut nama Gustaf lagi.
Ya. Lara mau sama Om Gustaf.
Lara mau sama Om Gustaf.
Saya bilang jangan sebut-sebut nama Gustaf lagi. Kamu nggak dengar?
Kamu mau tinggal sama Om Gustaf? Saya akan anterin kamu.
kamu gak perlu tinggal di rumah ini lagi
Bangun.

sini biar saya atur
Lara, Lara. Kamu tuh apa-apaan sih?
Kalau kamu mau marah, marah aja sama aku.
Kalau kamu mau pukul, pukul aja aku.
Bapak macam apa kamu, Tovan?
Kamu mau bilang apa lagi lah?
Anak ini anak aku.
Enggak lah, aku nggak bakal ditipu lagi sama kamu.
Rambut keriting, muka lempeng.
Mama bisa sinting dan sepaneng.
Ada apa lagi sih, Sat? Aduh, ribut, ribut pagi-pagi.
Mama mau tahu? Hah? Selama ini kita udah ditipu sama dia.
Anak ini, Ma, ini bukan anak aku.
Dia sama Gustaf.